Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Dua pemuda di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Diciduk polisi lantaran kerap meresahkan warga.
Keduanya kerap membuat video prank dengan beraksi menjadi pocong.
Untuk menakut-nakuti pengendara yang melintas di malam hari.
Salah satu anggota kelompok ini juga membawa senjata tajam berupa anak panah.
Inilah video yang memperlihatkan sosok mirip hantu pocong menakut-nakuti sejumlah pengendara.
Yang melintas di sekitar Jalan Banta Bantaeng, Makassar, Sulawesi Selatan.
Belakangan diketahui, adegan dalam video tersebut diperankan oleh sejumlah pemuda iseng.
Untuk menakut-nakuti alias membuat video prank.
Kebohongan para pelaku akhirnya terbongkar setelah tim penindak gangguan Kamtibmas.
Atau Penikam Polrestabes Makassar turun tangan karena mendapat laporan masyarakat yang merasa resah.
Polisi mendapati sejumlah barang bukti berupa mukena wanita yang dipakai sebagai kostum pocong.
Salah satu dari dua pemuda ini juga kedapatan membawa senjata tajam jenis anak panah lengkap dengan busurnya.
Keduanya pun langsung dibawa ke markas Polrestabes Makassar.
Adapun motifnya adalah berdasarkan informasi dari anak tersebut.
Bahwa sahnya dia cuma menakut-nakuti orang yang lewat.
Itu kan ada sempat video ditemukan, Komandan. Apakah ini video di-upload?
Di media sosial juga sebagai.
Adapun yang ditemukan dari handphone anak tersebut.
Jadi belum sempat di-upload ke media sosial. Cuman.
Sementara itu, pemeran pocong Muhammad Fauzan mengaku baru dua kali beraksi prank pocong.
Semata-mata untuk menakuti pengendara yang melintas.
Saya baru dua kali, Pak, di pucuk.
Di mana biasanya?
Pindah, Pak.
Biasa dilanda.
Saya di situ.
Setelah ditangkap oleh tim penikam Jatanras Polrestabes Makassar.
Selanjutnya, kedua remaja itu akan menjalani proses hukum.
Akibat aksi yang dinilai merugikan warga.
Reinhard Soplantila, Makassar, Sulawesi Selatan.